Ada maling aku, nggak pernah ada maling aku. Itu bukan kecelakaan. Dia memang sengaja. Dia memang sengaja.
Itu bohong. Bu, saya nggak sengaja. Bener, saya nggak sengaja. Saya sayang sekali sama Satria. Ingin serius, banyak godaan.
Kita harus bikin perayaan.
Ma, aku punya ide.
Gimana kalau kita bikin selamatan untuk merayakan pengangkatan Satria sebagai pemimpin perusahaan?
Sekalian juga.
Untuk keberhasilan proyeknya Satria.
Mama setuju nggak?
Sat, Mama kasih jempol.
Kamu gimana, Sat? Setuju nggak?
Satria juga setuju dong, Ma.
Kalau gitu nanti Mama akan urus semuanya.
Dan kamu juga harus siap-siap ya.
Mungkin ada yang bisa aku bantu.
Andre sama Tanti nggak usah repot-repot.
Nggak usah sibuk-sibuk ngebantuin, tenang aja.
Kita bisa handle semuanya kok.
Lagi pula kayaknya aku berharap semoga kalian berdua nggak ada tuh di acara tersebut nanti.
kalian suka gr ya
Tapi wajar kan kami bantu-bantu.
Kami kan masih keluarga.
Jangan main dukun.
Tanti cantik, kamu udah pikun.
Tanti, kamu ingat nggak?
Kamu itu sudah bikin Satria buta.
Aduh, aku takut.
Nanti kalau kamu ada di acara itu,
Terus nusuk Satria dari belakang.
Acara bisa rusak.
Tante Indi udah dong.
Jangan bahas itu terus.
Mama kan nggak sengaja.
Sampai kapan tante itu mau nyalahin mama?
Sampai mama kamu meninggal kali ya.

Nggak boleh diganggu. Dek, Kamu kok pagi-pagi udah di sini? Apa? Hah?
Kamu temenin aku.
Ke acaranya Satria.
Iya, Tante Indi kan bikin acara syukuran buat dia.
Cuman aku malas datang sendirian.
Kamu temenin aku ya.
Bukannya kehadiran aku malah bikin suasana tambah ricuh.
Kan mama kamu masih marah sama aku.
Belum, Tante Indi.
kita hadirin sama sama
Aku malas datang sendiri.
terima kasih banyak
Ya.
Terima kasih banyak.
terima kasih ya
terima kasih ya
Indi.
Aku udah bilang aku gak suka kamu ada di sini.
Saya sangat mendukung keberhasilan Satria.
Saya ingin memberikan selamat buat dia, Indi.
Gak usah pakai dukung-dukung kamu.
Aku masih punya toleransi.
Kamu boleh ada di sini.
Tapi kamu diam di pojok sini.
Jangan sampai aku bikin macam-macam sama kamu.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Banyak.
terima kasih banyak
ya terima kasih
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Rame, Wi.
Kita selamatin Satria.
apa apaan sih kamu
Nggak mikirin mama ya?
Hah? Kamu nggak bisa mikirin Mama.
Aku nggak mau pisah sama Dewi, Ma.
Aku cinta sama dia.
Kamu ada aja alasannya.
Nyakitin mama terus tau gak?
Terima kasih semuanya sudah datang.
Di acara syukuran.
Keberhasilan Satria dalam proyeknya.
Dan juga sekaligus.
Pengangkatan kembali Satria sebagai pimpinan perusahaan.
Karena meskipun Satria punya kecacatan fisik,
Tapi itu sama sekali tidak menghalangi.
Satria untuk mencetak prestasi yang luar biasa.
Meskipun Satria buta.
Tapi itu sama sekali tidak menghambat.
Dan untuk saya sebagai ibunya Satria.
Tapi yang membuat saya sangat terpukul.
Membuat saya sangat sedih.
Dan tidak menyangka sama sekali.
Orang yang membuat Satria buta.
Saudara yang sangat saya cintai.
Dan orang itu adalah.
Sudah merencanakan.
Satria buta supaya anaknya.
petengan arir untuk berkyogenic
Menyakitkan adalah.
Dia ingin mendapatkan semua harta warisan keluarga kita.
Dre, Dre, sabar, sabar.
Keterlaluan kamu, Indi.
Apa yang terjadi sama Satria itu?
Saya nggak sengaja.
Saat itu kecelakaan.
Mana ada maling aku.
Nggak pernah ada maling aku.
Itu bukan kecelakaan.
Dia memang sengaja.
Dia memang sengaja mencelakakan Satria.
Membuat Satria buta.
Enggak, benar itu enggak sengaja.
Itu kecelakaan, Bu.
Bener, saya nggak sengaja.
Karena kamu mau menutupi semuanya, kan?
Supaya semua licik-liciknya kamu itu nggak ketahuan.
Makanya kamu pura-pura sayang, kan?
malu banyak tamu
Malu banyak tamu. Dong, sadar.
Ini biar saya bantu.
Kalian lihat kan?
Bagaimana jahatnya perempuan ini.
Dia memang jahat.
Dia sengaja membuat saya celaka.
Apalagi di depan semuanya.
Kalau saya ada apa-apa, kalau saya cacat.
Saya tidak akan bisa membuka semua kedok dia.
Dasar jahat kamu!
Musuh dalam selimut.
Masa keponakan sendiri kamu gituin?
Gak punya perasaan banget kamu.
Bu Indi, lapor aja ke polisi.
Biar dia di penjara.
Kalau perlu di penjara aja seumur hidup.
Atau dihukum mati.
Dasar perempuan jahat!